Tarif kereta api ekonomi jarak dekat maupun jarak jauh turun hingga akhir Juni mendatang.
Tarif baru ini diberlakukan seiring penurunan harga BBM jenis solar pada 30 Maret lalu.
Tarif baru untuk kereta api ekonomi jarak jauh turun sebesar Rp4.000. Di antaranya adalah
Sedangkan untuk jarak dekat turun sebesar Rp2.000.
Sementara bagi penumpang yang sudah membeli tiket dengan harga lama.
Akan mendapat selisih harga tiket dari PT Kereta Api Indonesia.
Penumpang dapat mengklaim selisih harga setelah tiba di stasiun tujuan.
Penyesuaian tarif baru ini terjadi setelah sebelumnya Menteri Perhubungan Ignatius Jonan menyatakan.